Masing-masing bar biasanya memiliki satu atau beberapa minuman ciri khas yang menjadi favorit para pelanggan.
Di Black Cat yang terletak di kawasan Senayan, minuman koktail Cosmopolitan menjadi favorit para pengunjung.
Minuman ini menjadi terkenal berkat serial Sex and the City beberapa tahun yang lalu.
Koktail yang biasa disebut Cosmo ini terbuat dari campuran vodka, liquor, sari cranberry, dan perasan lime.
Cosmo disajikan khas dengan potongan kulit jeruk yang menambah rasa segar dan sedikit asam dari minuman merah muda cantik ini.
Bila Cosmo terkesan sudah umum, maka ada yang lebih tidak biasa dan terasa kuat milik Pisa Cafe di Menteng, Jakarta Pusat.
Kafe yang sudah berdiri sejak 1993 ini.
Memiliki beberapa jenis minuman khas.
Salah satunya berupa koktail yang diberi nama Cendana.
Namun bukan berarti ada kaitannya dengan keluarga cendana atau menggunakan kayu cendana.
Minuman ini seperti koktail pada umumnya, yaitu mencampurkan beberapa jenis alkohol.
Tidak tanggung-tanggung, Cendana membutuhkan 13 jenis minuman alkohol yang terdiri dari 4 merek liquor, 8 merek spirit, dan sirup grenadine.
Rasa yang dihasilkan ternyata segar dengan campuran asam dan manis.
Serta alkohol yang cukup kuat.
Cendana cocok dinikmati saat santai ataupun tengah berpesta.